Remnya itu blong, Pak.
Bukannya kamu paling rajin untuk urusan mobil?
Servis berkalanya kan rajin kamu.
Itu juga yang aku bingung.
Setahu aku memang mobil itu selalu berkala aku servis.
Karena buktinya memang ada di mobil.
Tapi karena udah kejadian.
Pasti di showroom mereka punya datanya gitu.
Cuma masalahnya aneh banget.
Kenapa tiba-tiba masalah dengan rem ya?
Naila manggil Tante Michi.
Ini tadi diperiksa udah gak apa-apa.
Kok udah pinter?
Dia mau bicara sama dokter Michelle.
Mengenai perkembangan Naila, Dok.
Berat sekali rasanya mikirin Naila harus dibawa pergi sama orang dinas sosial.
Eh.
Saya temuin orang dinas sosial.
Kamu tolong jaga Naila ya.
Naila, Tante Michi tinggal dulu.
Nanti saya segera ke ruangan saya ya.
Saya di sini dulu tunggu.
Tunggu Naila, soalnya dia nggak mau ditinggal.
Kalau gitu saya permisi.
Naila mau ada ibu di sini.
Gak mau sendirian ya?
Kita bisa bicara sebentar.
Kalau Catherine siuman nanti.
Saya pengen ngelamar dia.
Apa Anda keberatan?
Gue gak mungkin keberatan Ren.
Gue juga senang dengernya.
Lo bakal jadi ipar gue juga.
Apalagi Catherine nanti ketika dengar itu semua.
Gue tuh ngerasa kayak.
Lo benar-benar sayang sama adik gue.
Di saat kondisi adik gue kayak begini.
Lo gak pergi ninggalin dia sama sekali.
Lo selalu ada di samping dia.
Di sisi dia.
Ya itu gue salut sama lo.
Satu pertanyaan penting yang.
Pengen gue tanya sama lo dan.
itu bener bener saya ingin nanya sama lo
Sekarang kan adik gue koma.
Nanti semisalnya. Dan.

Cuma semisalnya.
itu bener bener saya ingin nanya sama lo

Lagi. Gimana?
dan gua juga gak mau
ini cuma semisalnya
Udah dulu.
gak seperti dulu lagi
kau mau pergi ngerendah dulu
Saya akan terima kondisi Catherine seperti apa.
Kamu mau.
aku percaya sama kamu
Pak, makasih banyak ya udah bantuin aku.
Untung gak ada apa-apa.
Kalau enggak aku udah minjem sama orang lain.
Eh, jangan dong.
Selama masih ada keluarga.
Kamu tanya dulu sama keluarga.
Alhamdulillah papa masih bisa bantu.
Tapi nanti kalau ada Nino.
Papa jangan kasih tahu soal ini ya.
Aku gak enak sama dia.
Keuangan dalam keluarga tuh sensitif banget.
Padahal gue yakin.
Kalau soal uang, Nino nggak akan pernah ada masalah.
Tapi untuk saat ini.
Gue gak ada alasan lain.
Sarah, apa kabar?
Tumben nih papa sama mama kemari.
Ya masih kangen lah sama Elsa.
Ada kabar terbaru dari kantor polisi?
Remnya belum, Pak. Remnya belum? Iya.
Itu juga yang aku bingung. Setahu aku memang mobil itu selalu berkala aku servis.
Karena buktinya memang ada di mobil, tapi karena udah kejadian pasti di showroom mereka punya datanya gitu.
Soal masalahnya aneh banget, kenapa tiba-tiba masalah dengan rem ya?
Makanya ini masih mereka lakukan penyelidikan terus untuk cari tahu apa ada kemungkinan sabotase di situ, Pak.
Kalau memang ini masalahnya remblong dan Pak Chandra benar-benar panik saat itu.
Ya, Sa, Mama minta ke kamu, kamu gak boleh nyalahin Andin ya.
Kasian Andin. Menurut Mama, Andin udah berusaha kok lindungin Keisha. Dia nggak mungkin lalai.

Kenapa sih orang-orang terdekat gue malah belain Mbak Andin terus?
Aku ke kamar dulu ya.
Kamu tersinggung soal omongan mama barusan?
Ya jelas tersinggung lah, No. Kenapa sih semuanya tuh kayak ngejagain Mbak Andin aja terus gitu?
Mbak Andin inilah, Mbak Andin itulah.
Aku ini apa sih?

Salah mulu di mata mereka. Aku yang kehilangan lo, bukan Mbak Andin.
Bukan begitu maksudnya.
Terus maksudnya apa?
Jelas-jelas Keisha itu dipangku sama Mbak Andin, bukan salah papa.
Jadi apa aku salah nyalahin dia?
Ya sekalipun Keisha itu di pangku Andin, tapi kan Andin juga tidak menginginkan kecelakaan itu terjadi.
Kan? Itu kenapa sih? Ini nggak ada simpatinya gitu ya.
kan itu terjadi kan
No.

Nggak mungkin terjadi kalau Mbak Andin bisa jagain Keisha dengan baik.
Sekarang kita punya apa?
Keisha nggak ada, Mbak Andin.
Dia mah enak masih punya Askara sama Reina.
Merubah keadaan sekarang ya.
sampai jumpa di video selanjutnya